Kiri kanan kulihat saja banyak tempat makannya.
Pecenongan, sebuah nama jalan di Kecamatan Gambir, Jakarta Pusat ini dikenal sebagai surga kuliner.
Namun kini, toko buku pertama di Jakarta itu telah berubah menjadi hotel.
Mulailah pada tahun 1970, Pecenongan bergeliat menjajakan ragam makanan dan meraih momen keemasan pada tahun 2000-an.
Di situlah dicanangkan.
Kalau tidak salah Pecenongan sebagai kawasan wisata kuliner.
Artinya itu merevitalisasi kembali ya.
Walaupun boleh dibilang sekarang tidak seramai dulu.
Jadi kalau apalagi gara-gara pandemi ini ya, dulu nyaris nggak ada space ya.
Sayangnya, geliat itu tak bertahan lama.
Perlahan pedagang yang berjualan di sepanjang Jalan Pecenongan.
Saya pun dari kecil sudah di sini dan saya juga generasi kedua ya di sini.
Jadi saya cukup mengikuti perkembangan dari zaman ke zaman gitu.
Jadi kalau dilihat untuk sekarang ini, pedagang di Pecenongan ini makin hari makin ke sini.
Sepertinya makin sedikit.
Sebagai pemilik generasi kedua, mempertahankan kuliner legendaris yang berdiri sejak 1978 itu tentu tak mudah.
Saya pun menjajal nasi uduk yang khas dengan bumbu kacang dan ayam kampung andalannya.
Sepintas tak ada yang berbeda dari tenda kaki lima pada umumnya.
Namun konon, nasi uduk ini kerap dikunjungi pesohor dan pejabat teras.
Ya, emang saya datang sini tujuannya emang untuk.
Terus saya tahu nasi uduk ini emang dari mulut ke mulut sih.
Makanya saya pengen nyobain karena emang belum pernah nyobain di sini.
Berbeda halnya dengan pedagang kuliner legendaris, pendatang baru seperti Bram.
Masih merintis outlet camilan lokasinya sejak 2020 silam.
Di tengah serbuan camilan asal negara lain, Pram membawa cita rasa lokal dengan menawarkan kudapan asal Jawa Timur.
Angsle. Kalau yang kekinian.
Kan anak-anak kekinian kan makanannya tahu kan masnya ya.
Kayak boba apa gitu loh.
Makanya saya bawa yang kuliner lokal aja deh.
Angsle dan ronde dikemas dengan mangkuk kertas kekinian.
Agar lebih diterima dan mudah dibawa.
Habis makan makanan berat, paling pas makan dessert lokal.
Khas Malang ya.
Semoga saja dengan kehadiran wajah-wajah baru di sepanjang Jalan Pecenongan,
Kawasan ini bisa kembali bergeliat dan identitasnya sebagai kawasan destinasi kuliner tetap bisa tersemat.